Tahun ini pembayaran tol di seluruh gerbang-gerbang tol di Indonesia.
Bakal menerapkan sistem non-tunai atau elektronik secara penuh.
Kepala Badan Pengatur Jalan Tol Heri Trisaputra kepada Detik Finance mengatakan
Hal ini dilakukan sebagai upaya pemerintah mengimplementasikan Gerakan Nasional Non-Tol.
Gerakan nasional non tunai maksud kami.
Saat ini penggunaan uang elektronik di gerbang-gerbang tol di Indonesia masih sekitar 23%.
Jumlah ini akan didorong menjadi 100% pada tahun ini.
Proses penerapan ini dikatakan akan dilakukan secara bertahap.